Sebuah video menampilkan truk meliuk-liuk atau zigzag di jalan raya yang kerap disebut truk oleng viral di media sosial.
Dalam video berdurasi 30 detik ini, tampak truk yang beraksi menggunakan nomor polisi wilayah hukum Purworejo, Jawa Tengah.
Dinilai melanggar aturan lalu lintas dan membahayakan.
Satlantas Polres Purworejo mendatangi pemilik truk di Kecamatan Kemiri pada Senin malam.
Kepada polisi, pemilik mengaku bukan pengemudi yang melakukan truk oleng.
Pasalnya truk miliknya itu tengah berada di sebuah bengkel di Sukoharjo untuk pemasangan AC.
Polisi hanya memberi sanksi pemilik truk oleng berupa surat pernyataan sekaligus permintaan permohonan maaf kepada masyarakat.
Yang viral di beberapa media sosial yang melibatkan kendaraan yang berplat nomor Purworejo.
Tentunya kami Polres Purworejo memiliki kewajiban.
Untuk menindaklanjuti.
Sudah, yang bersangkutan sudah membuat surat pernyataan dan permohonan maaf di atas meterai.
Yang biasa disebut Vespa Gembel.
Yang diparkir di halaman minimarket di Jalan Lintas Cepogo Selo, Boyolali.
Kendaraan tersebut disita karena dinilai tidak sesuai dengan spesifikasi kendaraan roda 2.
Vespa modifikasi ini memiliki panjang lebih dari 2 meter dengan lebar 2 meter.
Jika berada di jalan raya, kendaraan ini memiliki lebar hingga separuh badan jalan.
Penindakan ini dilakukan usai polisi mendapatkan laporan dari warga sekitar yang resah.
Karena motor tersebut mengganggu pengguna jalan.
Kita sudah melaksanakan penindakan sebanyak dua kendaraan rakitan seperti ini.
Seperti ini yang pertama di Jalan Ampel Boyolali.
Yang kemudian kedua ini di jalan arah Selo.
Berdasarkan laporan dari masyarakat.
Mereka sangat mengganggu dan melaksanakan pemalakan di sepanjang jalan Kota Boyolali. Kita melaksanakan

Bawa ke Mako Satlantas, kemudian kita kasih pembinaan.
Kendaraan modifikasi ini sangat tidak disarankan dikendarai di jalan raya.
Terlebih pada malam hari.
Kendaraan ini pun kemudian diangkut oleh polisi ke Mako Satlantas Polres Boyolali.
Tim Liputan, CNN Indonesia.